Di tengah kepungan banjir sejak Senin lalu, warga Dukuh Lengkong, Desa Sayung, Demak, Jawa Tengah.
Tetap mengantar jenazah Marsia yang meninggal Rabu malam.
Sebelum dibawa ke tempat pemakaman umum, jenazah disolatkan di masjid terdekat.
Selanjutnya dengan menggunakan perahu karet, warga membawa jenazah sejauh 2 km.
Menerjang banjir setinggi lebih dari 1 meter.
Indra Winardi melaporkan, Kamis siang tadi kedalaman banjir sudah berangsur surut.
Banjir menyebabkan 10.000 jiwa terkena dampaknya.
Jadi ini ada yang meninggal, tilar dunia, untuk yang Dukuh Nglengkong, RT 2 RW 7, Ibu Marsiah, karena usia sih meninggal. Nah, ini proses pemakaman nantinya akan.
Jalan menggenangi banjir ini kurang lebih di 2,5 kilo setengah, 2,5 kilo setengah. Dari mana nih, Pak?
Jadi kan kondisi banjir, kemudian caranya gimana deh Pak untuk sampai ke lokasi makam?
dalaman banjir sampai berapa pak